Saat menjalankan ibadah haji di Tanah Suci, setiap tahun ada saja jemaah haji yang tersesat.
Tidak hanya ketika berada di lingkungan Masjidil Haram, bahkan jemaah haji bisa tersesat dalam.
Perjalanan menuju hotel penginapan masing-masing. Yang dialami anggota jemaah haji dari embarkasi
Solo Kloter 14 bernama Harmono Seno misalnya. Dalam video Badan Pengelola Keuangan Haji yang
Diterima CNN Indonesia, petugas haji Indonesia Nurul Qoyimah mengungkapkan jemaah haji tersebut
Terlihat bingung saat akan pulang menuju hotel penginapannya. Gelang yang digunakan. Yang agak membuat sulit adalah
Ketika seorang jemaah itu tidak membawa kelengkapan identitasnya, seperti barcode-barcode identitas.
Itu ya yang seharusnya.
Selalu ada di dalam tas. Namun demikian tadi kami bisa menemukan beliau, lokasi hotelnya beliau dari
Gelang yang digunakan. Kementerian Agama pun memberi tip agar jemaah haji tidak tersesat.
Saat beribadah di Tanah Suci. Pertama, kenali nomor gerbang pagar terdekat tempat jemaah haji.
Masuk ke lokasi masjid. Kedua, senantiasa membawa identitas yang dimiliki di dalam tas. Ketiga,
Jangan pernah melepaskan gelang tanda pengenal. Keempat, catat atau simpan kartu nama hotel tempat.
Menginap. Kelima, catat nomor ponsel kepala rombongan atau kepala regu. Keenam, tetap tenang dan carilah.
Petugas haji Indonesia untuk meminta bantuan.